Yang entah apa sebabnya tangannya dibuat patah oleh pejabat di istana ini.
Iya benar, putraku Surawisesa.
Dari sini supaya tidak mencelakai penduduk.
Aku tidak boleh kalah. Aku tidak boleh kalah.
Dia mulai marah, mulai mengamuk.
Itu tandanya dia mulai panik.
Namaku, angin suaraku yang sampai.
Dia bisa membelah menjadi tujuh.
Jangan-jangan dia Bener, Kang.
Itu Raden Kian Santang.
Yang selama ini kita rindukan.
Ya Tuhan, Raden Kian Santang sudah kembali.
Raden Kian Santang.
Pantas kesaktiannya sangat tinggi.
Tapi aku tidak boleh menyerah.
Aku ingin tahu setinggi apa kesaktiannya.
Aku harus menghentikan pertempuran ini.
Kalau tidak, semakin banyak kerusakan akan terjadi.
Terluka. Maaf, Kakanda. Dinda benar-benar tersinggung. Hati Dinda benar-benar sakit. Kakanda, Dinda tidak
Akan pernah mengizinkan putra putri Dinda masuk ke dalam lingkaran Pajajaran. Jangankan untuk menjadi
Putra mahkota untuk menjadi punggawa sekalipun Dinda tidak akan pernah mengizinkan. Dinda. Dinda tidak
Boleh berkata seperti itu. Tentu saja, putra dan putrimu harus masuk ke dalam pemerintahan.
Pajajaran. Karena Kanda berharap mereka akan menjadi tulang punggung Pajajaran. Tidak, Kakanda.
Dinda melarang. Dinda bersumpah tidak akan membiarkan mereka masuk ke dalam.

Aku
Kanda mohon cabutlah sumpah.
Sumpah yang sudah terucap.
Tidak bisa dicabut lagi.
Saya mengaku salah, Raden.
Ampunilah saya, Raden.
Aku telah mengampunimu.
Tapi kamu harus berjanji.
Kamu tidak akan membuat kerusakan lagi.
Iya, Raden, saya berjanji.
Terima kasih, Raden.
Salam hormat dan sembah kami, Raden.
Tidak layak, Paman.
Seorang manusia menyembah kepada manusia lainnya.
Menyembahlah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala.
Sekarang berikan alasanmu.
Kenapa kamu berbuat kerusakan di hutan?
Saya hanya mengasih pelajaran buat mereka.
Karena mereka sudah merusak hutan.
Apa benar yang dia katakan, Paman?
Kami memang bersalah.
Kami tidak pernah puas apa-apa yang kami dapat.
Jangan berbuat kerusakan lagi.
Kami berjanji, Raden.
Tidak akan mengulangi lagi.
Kembalilah ke kampung kalian, Paman.
Hiduplah dengan damai.
Aku ingin melanjutkan perjalananku ke Pajajaran.
Terima kasih, Raden.
sampai jumpa lagi
Raden, tunggu Raden.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Gusti Permaisuri datang menghadap.
Hormat hamba Gusti Prabu.
Kenapa Dinda berpakaian seperti ini?
Dan memanggilku dengan Gusti Prabu.
Hamba menghadap bukan sebagai permaisuri.
Tapi sebagai rakyat biasa yang menuntut keadilan.
Sebenarnya apa yang terjadi, Dinda?
Hamba memiliki seorang putra.
Yang entah apa sebabnya.
Tangannya dibuat patah oleh pejabat di istana ini.
Apa yang terjadi dengan putra?
Lenganku patah akibat terkena pukulan dari Syekh Nurjati.
Mereka adalah saksi mata.
Saat Surawisesa dipukul oleh Syekh Nurjati.
Di ruang perpustakaan istana.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Memang hamba menegur Raden Surawisesa.
Di ruang perpustakaan.
Tapi Hamba mohon kepada Gusti Prabu.
Agar menjadi raja yang adil dan bijaksana.
Untuk segera memenjarakan Syekh Nurjati sekarang.
Kenapa kamu terus mengikutiku?
Angkatlah aku jadi muridmu, Raden.
Aku belum pantas menjadi guru.
Karena aku masih banyak memiliki kekurangan.
Hidup aku ini sengsara, Raden.
Penduduk-penduduk itu pasti nyimpan dendam.
Kepadaku, Raden.
Jadi aku mohon perlindunganmu, Raden.
Sorban ini aku berikan untukmu, Jalasura.
Jika ada yang menyerangmu, Jakasura.
Tunjukkanlah dan katakanlah, sorban ini milik Kian Santang.
Insya Allah tidak ada yang mengganggu kamu lagi.
Terima kasih, Raden.